Lo mau nikmatin semua usaha gue sendirian.
Lo boleh tinggal di tempat ini.
Tapi cuma buat sementara karena rumah ini akan gue jual.
Selamat pagi, Ibu Indri.
Kami dari kepolisian.
Kami membawa surat perintah atas penangkapan Ibu Indri.
Kagak, Pak.
Ini sudah tahu siapa Noni, jadi Noni nggak perlu.
Bunyi lagi, ya. Berarti Nani boleh jalan-jalan sama Mama dong. Boleh. Sini, Mama pangku sayang. Mas, kok perasaan aku malam ini nggak enak ya? Soalnya Mas, dari tadi sore aku dengar suara lolongan anjing terus.
Gimana kalau kita masuk aja, Mas?
Nggak usah, biar Noni di sini saja.
Nanti kan kalau Noni tidur udah ngantuk, baru kita bawa ke dalam.
Ya. Gak usah, Ma. Nani mau duduk di sini aja.
Bapak-bapak.
Malam ini kita basmi yang namanya tuyul.
Supaya tidak ada lagi duit warga yang hilang di komplek ini.
Kita tangkap dan kita bakar.
Si Midun bertindak sembarangan banget nih.
Mukulin orang tanpa izin Pak RT.
Harus buru lapor Pak RT nih.
Tamat riwayat anak lu malam ini, Handoko.
Ada apa, Sep?
Sep, kamu ngomong yang betul.
Ini soal yang kemarin, Pak.
Jadi si Midun provokasi warga supaya nyerang rumah Pak Handoko.
Aduh, ada apa lagi?
Tangkap dia.
Tangkap dia!
Tangkap aja. Itu dia.
Mau dibawa ke mana tuyul itu? Sembarangan.
Kamu bicara ya. Ini anak.
Saya, bukan.
Tuyul. Bohong. Minggir, minggir, minggir, minggir, minggir. Pak.
itu dia tangan jangan

tuh tuh tuh
tuhan tuhan tuhan
Itu tuyul, tuyul.

bagaimana dia bagaimana dia
Kalian jangan main hakim sendiri.
Kalian mau dipenjara apa?
Kalian lihat, ini anak manusia.
Udah bubar semuanya.
Terima kasih, Pak. Terima kasih. Udah.
Sekarang sebaiknya Pak Handoko dan keluarga.
Tinggal di rumah saya dulu.
Saya juga ingin tahu.
Siapa sebetulnya pencuri di komplek kita ini.
Kalau suasananya sudah tenang.
Dan pencurinya sudah ketangkap.
Silakan Bapak kembali ke rumah Bapak.
Terima kasih, Pak. Iya. Ayo.
Lo mau nikmatin semua usaha gue sendirian.
Lo boleh tinggal di tempat ini.
Tapi cuma buat sementara.
Karena rumah ini akan gue jual.
Dan uang dan perhiasan.
Dan lo Indri cuma dapat surat ini doang.
Kenapa lu ninggalin gua, Bang? Abang, kenapa lu ninggalin gua?
Gue mau.
Nggak mau miskin lagi.
Bang? Kenapa lu
Ninggalin gua. Abang, abang. Iya, sabar. Ya ampun. Iya, sabar. Mas, gimana Noni, Mas? Noni kenapa lagi, Pak? Sakit kepala.
Selamat pagi, Ibu Indri.
Kami dari kepolisian.
Kami membawa surat perintah atas penangkapan Ibu Indri.
Kagak, Mak, kagak, Mak.
Saya kagak pernah bersalah apa-apa sama sekali, Pak.
Beberapa jam yang lalu kami telah menangkap saudara Pendi.
Dan beliau menerangkan bahwa Ibu Indri ikut terlibat dalam kasus pencurian yang dia lakukan.
Oleh sebab itu, untuk lebih jelasnya, mari Ibu ikut kami ke kantor polisi.
Enggak, Pak, jangan, Pak.
Pak, saya nggak salah apa-apa. Saya nggak salah apa-apa. Saya mau jangan tangkap saya. Jangan tangkap saya, Pak. Jangan tangkap saya. Saya nggak salah apa-apa, Pak. Saya nggak salah apa-apa, Pak. Sabar ya, Nak. Tahan, tahan, tahan ya, tahan ya.
Cepat, Bang. Cepat.
Panggil mobil apa aja? Mobil apa
Panggil. Cepat. Jangan, Pak, lepasin, Pak. Jangan, Pak.
Jangan bergerak! Angkat tangan! Berhenti!
Noni, Noni.
Lepasin Uni, Pak.
Siap. Ampun, Pak.
Ikut kami.
Sayang. Noni, bangun. Noni, bangun.
Innalillahi wa inna ilaihi.
Ikhlasin Noni, Bu.
Aku

ini jangan yang terbaik buat nonny bu
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.